Di saat situasi pandemi virus COVID-19 yang belum usai dan membuat lebih dari 2 juta orang pekerja di PHK dan dirumahkan.
Berdasarkan data dari Kementerian Ketenagakerjaan per April
Kini pemerintah kembali memberikan kejutan, yaitu dengan menaikkan lagi iuran BPJS Kesehatan yang sebelumnya sudah dibatalkan oleh Mahkamah Agung.
Sebagian masyarakat menilai bahwa keputusan pemerintah kali ini sebagai sebuah langkah yang tidak sensitif dan semakin mempersulit situasi rakyat.
Per 1 Juli nanti, iuran peserta mandiri kelas 1 naik dari Rp80.000 per orang per bulan menjadi Rp150.000.
Sementara iuran kelas 2 menjadi Rp100.000 dari Rp51.000 per orang per bulan.
Menjadi Rp35.000.
Kenaikan iuran kelas 3 ini baru akan berlaku 2021 nanti.
Arnold, seorang pekerja lepas di bidang event olahraga yang merupakan peserta Badan Penyelenggara Jaminan Sosial BPJS Kesehatan.
Mengaku kaget dengan keputusan pemerintah menaikkan lagi iuran BPJS Kesehatan.
Kata yang tepat adalah kejutan.
Karena kejutan itu terjadi dua kali.
Pertama kali waktu diajukan untuk kenaikan, terus kejutan kedua dibatalkan, sekarang.
Kemarin kejutan ketiga adalah dinaikkan kembali di situasi kita masih pandemi coronavirus.
Jadi saya sangat tidak setuju karena waktunya kurang tepat.
Terus katanya turun, kok sekarang naik lagi?
Saya bingung, maksudnya gimana jadi kok bisa jadi naik lagi ya?
Saya keberatan jujur, apalagi zaman sekarang ya lagi susah.
Apalagi saya udah pensiun, kok bisa naik lagi gitu.
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan yang hampir dua kali lipat ini.
Berdasar pada Peraturan Presiden.
Nomor 64 Tahun 2020 tentang perubahan kedua.
Atas Peraturan Presiden Nomor 82 Tahun 2018 tentang Jaminan Kesehatan.
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan saat banyak orang terancam jiwa dan ekonominya ini.
Bertujuan untuk menjaga keberlanjutan Badan Penyelenggara Jaminan Sosial.
Nah, tentunya ini adalah untuk menjaga keberlanjutan dari BPJS Kesehatan.
Ada iuran.
Yang disubsidi pemerintah.
Nah, ini yang tetap diberikan subsidi.
Sedangkan yang lain tentu menjadi iuran yang diharapkan bisa menjalankan keberlanjutan daripada operasi BPJS Kesehatan.
Sebelumnya pada November 2019.
Yang sedianya berlaku 1 Januari 2020.
Namun pada Februari 2020.
Keputusan itu dibatalkan setelah Mahkamah Agung mengabulkan.
Sebagian permohonan yang diajukan Komunitas Pasien Cuci Darah Indonesia.
Terkait uji materi Peraturan Presiden Nomor 75 Tahun 2019 tentang Jaminan Kesehatan.